Selanjutnya ini yang juga ramai dibicarakan di media sosial.
Informasinya soal mantan Wakil Menteri Hukum dan HAM.
Denny Indrayana menjadi perbincangan di media sosial.
Hal ini terkait dengan profesi barunya di Melbourne, Australia.
Sebagai supir antarjemput.
Melalui laman akun Facebook pribadinya.
Denny Indrayana selain menjadi dosen paruh waktu di Melbourne Law School.
Profesor bidang tersebut juga aktif menekuni kegiatan barunya sebagai sopir.
Yang mengantar warga negara Indonesia yang datang ke Melbourne, Australia.
Menurut Denny, pekerjaan ini halal dan membuatnya senang.
Apalagi saat ini Denny masih menyandang status sebagai tersangka.
Kasus dugaan korupsi sistem pembayaran paspor secara elektronik.
Atau payment gateway di Kementerian Hukum dan HAM.
Sejumlah komentar pun muncul dari para netizen hingga mantan Ketua Mahkamah Konstitusi.
Muhammad Mahfud MD atas status baru Denny Indrayana tersebut.
Dan untuk mengetahui profesi baru yang digeluti oleh mantan Wamenkumham lebih dalam lagi,
Kami sudah tersambung langsung dengan yang bersangkutan.
Pak Denny, sebelumnya ini sudah lama tidak muncul, sekarang muncul dengan informasi yang mengejutkan.
Apa kabar Pak Denny?
Pak Denny, ini tanggapan Anda dari viral.
Informasi yang beredar.
Tapi mungkin bisa dikonfirmasi terlebih dahulu.
Ini sebenarnya menjadi supir apa sih?
Atau supir pribadi begitu Pak Denny?
Jasa teman-teman di sini itu kan ada beberapa yang punya jasa travel.
Melbourne itu salah satu tujuan destinasi turis.
Dibanding macam-macam lah.
Sehingga ada beberapa rekan-rekan yang buka usaha travel di sini.
Nah, biasanya di antara teman-teman itu.
Karena banyak tamu, kemudian mungkin.
Sopirnya siapa yang lagi luang bantuin.
Saya ditawarkan juga.
Januari dan Desember itu memang biasanya di sini libur Natal dan Tahun Baru.
Kegiatan akademiknya memang.
Saya bilang ya.
Saya nggak ada masalah kalau ada yang.
Berkenan saya bantu.
Kebetulan beberapa drivernya, beberapa supirnya sedang.
Liburan dengan keluarganya.
Ada yang pulang ke Indonesia.
Punya kesibukan lain.
Jadi saya membantu teman untuk.
Membawakan kendaraannya dan memang.
Tidak terlalu sibuk.
Ada sisi membantu teman yang sedang.
Punya usaha bisnis travel.
Ya, di samping.
Tidak kan ada tambahan penghasilannya juga lumayan.
Pak Denny, ini penasaran sebenarnya.
Pak Denny kan di sana jadi supir yang mengantar warga negara Indonesia.
Biasanya siapa saja Pak yang diantar?
Memang warga biasa atau rekan-rekan dari
Pak Denny semasa dulu menjabat begitu?
Apa tanggapan mereka biasanya?
Biasa saja ada.
Ada turis ya kan yang memang jalan-jalan.
Kemarin ada teman.
Dari kebetulan juga dari Kalimantan Selatan.
Datang ke rumah.
Saya bilang, mau saya antar jalan-jalan nggak?
Ada teman yang punya travel.
perwira-perwira polisi.
Lagi kegiatan di sini.
Ada anggota DPR.
Tidak dalam.
Yang saya antar sih tidak dalam rangka dinas.
Karena libur Natal kemarin.
Melbourne penuh dengan.
Remaja-remaja, anak-anak muda Indonesia.
Kaget nggak Pak mereka tahu?
Mantan wakil menteri nih.
Wah, biasa aja. Saya juga kan.
Ada yang.
ya mungkin satu dua
Awalnya surprise, tapi ya sudah.
Nggak ada masalah.
Jika tadi Bapak sempat menyinggung begitu.
Bahkan di status.
Media sosial Bapak juga bilangnya.
Ini memang benar.
Penghasilan di sana memang cukup cukup.
Lumayan begitu untuk seorang supir.
Di luar negeri?
Lumayan itu artinya kan.
Relatif ya Mbak.
Alhamdulillah sih sebenarnya.
Saya kan di sini sebagai.
Untuk Fakultas Hukum dan Fakultas.
Sudah hampir satu tahun ini dan.
Insya Allah ini akan diperpanjang lagi untuk.
1-2 tahun ke depan.
Posisi sebagai profesor tamu juga.
Tidak juga kurang.
Tapi kalau ada penghasilan tambahan yang.
Dan kita juga enjoy, happy.
Ketemu teman-teman Indonesia.
Mengantarkan ke tempat-tempat yang.
Kita juga sambil jalan-jalan, ya kan.
Saya juga tidak terlalu.
Ada kegiatan-kegiatan di sini.
Mengisi seminar dan lain-lain.
Jadi kesempatan untuk.
Antar tamu sekaligus saya jalan-jalan.
Yang menyegarkan mengapa tidak?
Jadi ya sambil menyelam minum air.
Sambil jalan-jalan juga kan.
Berarti ini tadi Pak Denny mengatakan.
Masih agak lama begitu ya.
Sambil menyelesaikan studinya juga di Melbourne.
Tapi Pak, di belakang Bapak ini ada dua buku.
Dengan tulisan KPK.
Nggak rindu sama kegiatan hukum di Indonesia?
Tidak sedang studi di sini.
Saya memang menyelesaikan S3.
Jadi kembali ke almamater sebenarnya ini.
Diundang almamater untuk.
Mengajar sebagai guru besar tamu di sini.
Tentu saja rindu.
Untuk kembali dan.
Insya Allah kan ini juga tidak permanen.
Hanya posisi 1-2 tahun.
Memang di sini kan.
Kalau dari segi.
Perpustakaan, buku, akses.
Memang kan harus diakui.
Lebih advance ya.
Lebih satu dua langkah lebih baik.
Daripada akhirnya di tanah air.
Jadi ada kesempatan lebih lah untuk.
Membaca buku, menulis.
Jadi 1-2 tahun ini.
Cas lah ibarat HP.
Baterai saya diisi lagi setelah.
Dari 2008 sampai.
Presiden SBY dan Wakil Menteri Hukum dan HAM.
Baik, terima kasih Pak Indrayana.
Pak Denny Indrayana atas.
Informasinya, sudah ngobrol-ngobrol.
Bersama kami di CNN Indonesia Connected.
Sukses terus, Pak. Terima kasih banyak.
Ya, kabar viral Wakil Menteri.
Denny Indrayana menjadi supir di Australia.
Meraih apresiasi dari netizen tanah air.
Kita lihat bersama cuitan yang pertama.
Ya, ini dari.
@WendyDarmawan mencuitkan.
Di tengah hiruk pikuk dan cakar-cakaran.
Para pencari kuasa. Ada kabar begini.
Tentang Pak Denny Indrayana yang pernah.
Jadi wamen. Salut dan respect.
Begitu katanya. Lalu dari
Mahfud MD ini yang kedua juga.
Mencuitkan sahabatku Denny melakukannya dengan.
Tabah dan gagah di negara-negara.
Maju, menteri dan anggota DPR.
Biasa naik bis kota loh.
Kemudian dari @showwim.
Mencuitkan salut untuk
Pak Denny Indrayana dengan side jobnya.
Saya juga kadang suka menjadi supir.
Dan yang terakhir.
Dari @juliusibrani mencuitkan.
Dapat berita bahwa Profesor.
Denny Indrayana menjadi supir di Melbourne.
Sungguh tidak ada matinya di dirimu.